Enam orang tewas dalam kebakaran yang menghanguskan tiga rumah warga di Samarinda, Kalimantan Timur, Selasa dini hari.
Korban yang merupakan satu keluarga tewas terbakar setelah terjebak di dalam rumah.
Korban tewas dalam musibah kebakaran hingga Selasa siang masih berada di Rumah Sakit Umum Abdul Wahab.
Sahrani Samarinda untuk proses identifikasi.
Mereka tewas setelah terjebak di dalam kamar mandi saat kebakaran terjadi di Jalan Merdeka 2.
RT 91 Kecamatan Sungai Pinang, Samarinda, Selasa dini hari.
Kebakaran menghanguskan 3 rumah warga yang sebagian besar terbuat dari kayu.
Saat itu ada 12 orang di dalam rumah, 6 orang di antaranya berhasil menyelamatkan diri.
Kepolisian masih memasang garis polisi di lokasi kebakaran.
Polisi menduga kebakaran terjadi karena korsleting di rumah korban yang menjual sembako.
yang ketiga tempat tembakanan yang brazilian yang racial dan karena ditambah tipe ini

di kota trardade tahun dua ribu delapan belas ada kebakaran terlihat agak anggung